Penyidik senior KPK Novel Baswedan menjalani pemeriksaan di Ditreskrimum Polda Metro Jaya dalam kasus penyiraman air keras terhadap dirinya pada Senin pagi.
Novel menyatakan dirinya berkepentingan memberikan keterangan kepada penyidik karena statusnya sebagai korban.
Novel tiba di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya pukul 10.20 waktu Indonesia Barat.
Ia diperiksa sebagai saksi korban dalam kasus penyiraman air keras terhadap dirinya.
Novel mengaku siap memberikan keterangan kepada penyidik meski tidak ada persiapan khusus.
Ia berjanji akan memberikan pernyataan kepada awak media usai menjalani pemeriksaan.
Novel menambahkan ia tidak bisa banyak berkomentar karena belum tahu pertanyaan dari penyidik.
Tentunya saya mesti ketemu penyidik dulu, setelah itu nanti mungkin barangkali bisa ketemu dengan kawan-kawan media. Tentunya ketika saya dipanggil, dan ini kaitan dengan perkara yang saya sebagai korban.
Terkait pemeriksaan Novel Baswedan, Karo Penmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Argo Yuwono mengatakan
Penyidik akan mendalami seperti apa peristiwa penyerangan yang dialami oleh Novel Baswedan.
Selain itu, pihak kepolisian berharap adanya keterangan atau informasi tambahan dari Novel.
Untuk kepentingan pengembangan kasus ini.
Tadi korban saudara Novel Baswedan didampingi oleh dua orang lawyer dan dari luar dan lima lawyer.
Dari internal, ya. Jadi ada sekarang ini sedang persiapan untuk pemeriksaan.
Bersangkutan. Tentunya nanti akan kita cek ya, akan nanti kita pelajari apa perkembangan daripada keterangan daripada korban.
Dan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Saat ini di Mapolda.
Metro Jaya. Arman, selamat malam. Bagaimana proses pemeriksaan terhadap Novel Baswedan yang masih berlangsung sampai dengan malam hari ini?
Proses pemeriksaan atas Novel Baswedan seperti itu, Reinhardt, masih tetap terus berlanjut.
Namun sedikit informasi yang bisa saya bagikan bahwa tadi menjelang sholat maghrib begitu Novel keluar dari ruang pemeriksaan.
Dan sempat bertemu dengan kami awak media.
Tapi ini bukan keterangan resmi yang dia berikan.
Kami sempat mencegatnya dan bertanya beberapa hal kepada Novel Baswedan terkait dengan pemeriksaan atas dirinya terkait kasus penyiraman air keras.
Yang menimpa dirinya pada sekitar 2,5 tahun yang lalu seperti itu.
Novel didampingi oleh dua orang penyidik dan juga kuasa hukumnya pada saat kami cegat tadi.
Memberikan keterangan ataupun juga ada tiga hal penting yang disampaikan.
Yang pertama, Reinhardt, adalah Novel mengatakan ini merupakan pemeriksaan yang ketiga yang ia lakukan.
Atau melibatkan dirinya.
Yang pertama, pemeriksaan dilakukan pada saat ia menjalani pemeriksaan kesehatan ataupun juga menjalani pengobatan di Singapura.
Kemudian pemeriksaan yang kedua itu sekitar bulan Juni 2019 itu pemeriksaannya dilakukan di KPK dan ini merupakan pemeriksaan yang ketiga.
Kemudian hal kedua yang dia sampaikan bahwa masalah konfrontasi konfrontir antara keterangan daripada dua orang tersangka.
Ataupun juga keterangan yang ia berikan pada hari ini.
Apakah ia siap untuk mengkonfrontir?
Novel mengatakan bahwa itu merupakan wewenang daripada penyidik yang mengolah atau mendalami kasus ini.
Sementara pada saat kami bertanya apakah Novel siap bertemu dengan dua orang tersangka yang merupakan dua anggota Polri aktif.
Ia menyatakan ia siap.
Kapan pun dipertemukan dengan dua tersangka terkait dengan masalah ini seperti itu.
Karena memang Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri mengatakan bahwa keterangan daripada Novel Baswedan itu sangat diperlukan.
Keterangan tambahan untuk kepentingan pengembangan kasus ini.
Begitupun juga akan disinkronkan ataupun juga dicocokkan dengan dua keterangan daripada dua orang tersangka.
RM dan RB yang sudah ditangkap kurang lebih pada 26 Desember 2019 kemarin.
Dan kurang lebih ini pemeriksaan kepada dua orang tersangka tersebut sudah berjalan 12 hari sampai dengan hari ini.
Dan Novel juga tengah diperiksa saat ini seperti apa.
Dan Kombes Pol, maksud kami Brigjen Pol Argo Yuwono juga menyatakan bahwa keterangan daripada Novel Baswedan pada malam hari ini akan menentukan seperti apa selanjutnya ke depan.
Karena memang Novel merupakan korban sekaligus saksi kunci ataupun juga saksi utama.
Makanya pada pemeriksaan hari ini juga Novel akan diminta atau tengah diminta memberikan keterangan ataupun juga apa pun yang dia lihat, apa yang dia rasakan, apa yang dia alami pada saat itu.
Dan akan dicocokkan dengan keterangan RM dan RB.
Sejauh ini kami masih menanti karena menurut informasi yang kami peroleh, pemeriksaan itu akan berakhir pada pukul 20.00.
Indonesia Barat.
Kita akan.
Menggali keterangan lagi daripada Novel Baswedan terkait apa saja yang telah ditanyakan oleh penyidik seperti itu.
Karena memang kasus ini tengah ditangani oleh Barreskrim.
Barreskrim memeriksa dua orang tersangka RM dan RB.
Sementara Novel Baswedan saat ini tengah ditangani oleh Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Baik, kita tunggu nanti perkembangan terbaru dari Anda.
Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.